Pergi sih, nyesel mama nih ikut.
Kenapa saya harus memperlakukan kamu dengan baik?
Waktu Bella di rumah kamu, apa kamu memperlakukan Bella dengan baik?
Iya, kamu malah membuat Bella itu menderita.
Ya, tapi kamarnya AC.
Gak kayak begini, nggak ada AC-nya.
Mau menghina saya, mau balas dendam.
Mau ketawain saya?
Udah jangan marah-marah terus.
Tante, Tante maafin Mama ya.
Ya mungkin Mama belum terbiasa dengan keadaan kita yang sekarang seperti ini.
Ya udah mah, kita keluar dulu.
Itu suara mobil Sanas.
Dia pasti mau bawa Kenzo ke rumah sakit.
Saya tinggal sebentar.
Aku gak akan biarin Shanas nyakitin Kenzo lagi.
Reno, dia ngejar aku.
Kalau kamu
Aku harus ambil jalan lain.
Ya Allah, ya Rabb.
Aku nggak boleh kehilangan jejak Sanas.
Dia pasti pindah rumah sakit.
Tapi ke rumah sakit mana?
Kita udah sampai rumah sakit.
Kamu jangan takut ya sayang.
Kan ada mama di sini.
Kamu tunggu di sini.
Kalau aku ada di sini.
Tunggu di sini sebentar ya.
Mama mau ketemu dokter dulu.
Mumpung Tante Shanas nggak ada,
udah ada kabar soal sanas dan kenzo
Apa ada pasien bernama Kenzo?
Dan Shanas dirawat di sini.
Sebentar ya, Pak.
Di sini tidak ada pasien.
Yang namanya Kenzo.
Kamu jangan pernah tinggalin mama ya.
Kamu juga gak boleh menolak pertolongan mama.
Kamu itu masih punya mama.
Punya Kak Iko.
Aku senang juga kok bisa berkumpul lagi sama kalian.
Mama gak mau di sini, gak enak.
Mama mau pergi, pokoknya nyesel tadi Mama ikut.
Ya ampun, Mama Sylvia.
Nah, Mama harus terima keadaan kita yang sekarang.
Harusnya kalau mereka memang niat ngajak kita.
Terutama ngajak mama.
Harusnya disiapkan dong tempatnya.
Ini malah di bawah.
Mah, daripada kita tinggal di jalanan jadi gelandangan.
Lebih milih mana?
Ya, daripada di sini ngapain juga?
Lagian pakai pergi sih.
Kenapa saya harus memperlakukan kamu dengan baik?
Waktu Bella di rumah kamu.
Apa kamu memperlakukan Bella dengan baik? Iya.
Kamu malah membuat Bella itu menderita.
Ya, tapi kamarnya AC.
Gak kayak begini, nggak ada AC-nya.
Mau balas dendam?
Mau ketawain saya?
Udah jangan marah-marah terus.
Ya mungkin Mama belum terbiasa dengan keadaan.
Keadaan kita yang sekarang seperti ini.
Ya udah mah, kita keluar dulu yuk.
Apa-apaan sih kamu pakai minta maaf sama dia?
Gak perlu dong minta maaf.
Kak, aku boleh titip Syifa nggak?
Aku mau berangkat kerja.
Yaudah deh, sini.
Aku yang jaga Syifa selama kamu kerja.
Syifa, kamu gak boleh nakal ya.
Yaudah, Mama pergi kerja dulu ya.
Kak, aku pergi dulu.

Kak Alika.
Kenapa kakak Alika

Kakak itu bawa kamu pergi.
Biar kamu nggak tambah sakit lagi, Kenzo.
Kalau Kenzo pergi kayak begini aja.
Pasti kakak mau kan mamanya Kenzo meninggal?
Kakak jahat. Kenzo benci sama kakak.
Kok Kenzo mikir begitu?
Kakak Alika nggak benci sama mamanya Kenzo.
Kakak itu pengen Kenzo nggak sakit lagi.
Karena mamanya Kenzo itu nggak peduli sama Kenzo, nggak sayang sama Kenzo.
Kenapa Kenzo ada di kursi roda?
Ya ampun, kenapa Kenzo bisa ada di kursi roda?
Alika, sebenarnya ada apa?
Kenzo, Alika, sebenarnya ada apa?
Ceritanya panjang, Tante.
Tapi aku senang ketemu Tante Bella di sini.
Tapi kita juga harus pergi, Tante.
Enggak.

Kenzo mau.
Selamatin.
Kamu.
Boleh balik ke rumah sakit itu lagi, Kenzo.
Nanti kamu tambah sakit lagi.
Kakak nggak mau kamu sakit.
Ya udah, kalian ikut tante aja dulu ya.
Ih, anak mama cantik banget.
Anak papa juga ini.
Kenapa anak kecil itu panggil mama ke mama aku?
Tuh kan, ternyata kecurigaan aku tuh benar.
Iya, Ma, jadi waktu itu aku pernah ngeliat Sanas lagi teleponan sama seseorang.
Dan sepertinya itu penting.
Dan ternyata mungkin itu adalah keluarganya dia yang lain.
Kakak akan terus menemani kamu dan menjaga kamu.
Kamu gak usah khawatir.
Kita semua selalu ada di sisi Kenzo.
Mereka belum pulang, Pak.
Dan Non Alika juga nggak ada di rumah.
Dan Bibi juga nggak tahu kapan perginya, Pak.
Apa mungkin dia ikut sama Kenzo?
Kenapa kamu pulang sendiri?
Syukurlah, Kenzo sudah kembali ceria.
Dia pasti lupa dengan masalahnya begitu main sama Syifa.
Reno, aku mau ngasih tahu kamu sesuatu.
Mbak, tadi Kenzo pergi di bawah Shanas.
Tapi sekarang Shanas pulang sendirian.
Mbak tahu Kenzo ada di mana?
Reno, kamu tenang dulu.
Kenzo sama Alika ada di sini bersama kami.
Tapi mereka nggak mau pulang ke rumah kamu.
Syukurlah kalau mereka baik-baik aja.
Kalau dia sengaja membawa Kenzo kabur dari rumah sakit.
Kenzo bakal tambah sakit.
Ini nggak bisa dibiarin berlarut-larut.
Sekali lagi makasih, Mbak.
Makasih udah ngabarin.
Dia masih kecil tapi sudah menderita seperti ini.
Kok ada ya ibu yang tega membahayakan?
Anak kandungnya sendiri.
Tapi saat ini Kenzo sama Alika nggak bisa tinggal di sini.
Kak Iko sama Kak Nur sudah repot dan terbebani.
Dengan kehadiran aku serta keluarga Afif.
Aku gak mau tambah beban mereka.
Sampai jumpa.